Wakil Presiden Jusuf Kalla meminta pengusaha menghentikan impor produk mewah ke dalam negeri.
Untuk mengatasi pelemahan rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Dilansir detikfinance.com, Kalla menyebut secara spesifik barang mewah tersebut.
Seperti mobil Ferrari, Lamborghini, dan tas Hermes.
Ia meyakinkan masyarakat dinamika ekonomi saat ini merupakan situasi untuk berhemat.
Salah satu cara menekan defisit transaksi berjalan adalah dengan menekan impor dan menggenjot ekspor.
Kalla meminta para pengusaha membawa devisa hasil ekspor ke dalam negeri dan menukarnya dengan rupiah.
Ia berharap pengusaha tidak memarkirkan devisanya di negara lain seperti Singapura dan Hong Kong.
Sehingga memperkuat negara tersebut tapi malah melemahkan Indonesia.